Kementerian Agama melakukan pantauan hilal 1 Syawal 1443 Hijriah di 99 titik di seluruh Indonesia.
Di wilayah DKI Jakarta dilakukan di Masjid Jami Al-Musari'in.
Rencananya pantauan hilal di Masjid Al-Musariin akan dilakukan selepas matahari terbenam atau pada pukul 6 sore.
Pemantauan hilal akan dilakukan menggunakan dua teleskop serta menggunakan metode tradisional.
Masyarakat di sekitar Masjid Al-Musari'in juga turut datang untuk melakukan pantauan hilal.
Hadir juga perwakilan dari Kementerian Agama.
Bali menjadi salah satu lokasi pemantauan hilal dari 99 titik lokasi yang tersebar di seluruh Indonesia.
Proses pemantauan hilal di Bali melibatkan Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar dengan bantuan teleskop.
Proses pemantauan hilal metode Rukyatul Hilal ini disaksikan Ormas Islam dan instansi terkait.
Masih bisa emangnya? Bisa, udah full deh kayaknya. Udah full dah.